Kita ke tanah air, Liga 1 Indonesia 2020 akhirnya resmi dilanjutkan setelah libur selama masa pandemi.
Liga 1 akan bergulir mulai 1 Oktober 2020 hingga 28 Februari 2021.
Iya, dan selama kompetisi PSSI akan memberlakukan protokol kesehatan ketat.
Di antaranya tanpa penonton dan wajib swab terhadap setiap pemain sebelum bertanding.
Kompetisi ini akan resmi bergulir mulai 1 Oktober 2020 hingga 28 Februari 2021.
Nantinya roda kompetisi sepak bola Liga 1 akan berlangsung selama 5 bulan dan akan dimainkan sebanyak 31 pertandingan.
Kepastian ini disampaikan secara langsung oleh Direktur PT Liga Indonesia Baru Ahmad Hadian Lukita.
Setelah bertemu dengan Kapolda Jawa Timur di Mapolda Jatim Senin sore.
Dalam melanjutkan laga Liga 1 ini, protokol kesehatan.
Akan terapkan di antaranya seluruh pihak yang berkaitan dengan tim wajib swab test sebelum menggelar latihan setiap periode 14 hari.
Operator liga berhak menentukan siapa saja pemain untuk latihan atau tidak berdasarkan hasil swab test.
Tak hanya itu, pertandingan juga akan digelar tanpa penonton dan juga supporter.
Meski demikian, pertandingan bisa disaksikan langsung di televisi.
Pandemi ini kita mulai dengan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Jadi salah satu yang menjadi persyaratan adalah.
Sehingga kita harapkan penonton akan kita adakan nanti nonton di rumah.
Karena kita akan menyiarkan langsung ataupun yang nanti siaran tunda akan kita siarkan di televisi.